Kecelakaan maut terjadi di Jalan Tol Solo Semarang di daerah Boyolali,
Tepatnya kilometer 48 pada Selasa malam.
Menurut sopir truk, Ahmad Fitro, awalnya ia berjalan perlahan di lajur kiri.
Namun sebuah mobil sedan Mercedes melaju cukup kencang.
Dan tiba-tiba menghantam belakang truk yang bermuatan tabung gas seberat 30 ton.
Akibatnya, mobil sedan terpental ke kanan.
Dan mengenai sebuah mobil travel yang melaju di belakangnya.
Kemudian dari arah belakang lagi melaju mobil SUV putih.
Dengan kecepatan tinggi yang mencoba menghindar sedan yang terpental.
Namun malah menabrak truk dari belakang hingga ringsek.
Kecelakaan ini langsung ditangani oleh petugas baik dari Satlantas Polres Boyolali.
PJR Kartosuro maupun petugas dari pengelola tol serta pemadam kebakaran Boyolali.
Proses evakuasi korban memakan waktu 2 jam.
Karena posisi mobil yang ringsek di kolong truk.
Sehingga menyulitkan tim penolong untuk mengeluarkan kedua korban yang terjepit di dalam mobil.
Berawal dari kendaraan truk yang berjalan.
Kemudian tertabrak dari belakang kendaraan sedan.
Yang mana sedan ini mengalami kebakaran terbalik.
Kemudian di belakang sedan ini juga ada kendaraan yang menabrak dari belakang.
Yaitu kendaraan CRV.
Akibat kecelakaan ini.
Dua orang yang berada di mobil SUV putih meninggal dunia di lokasi kejadian.
Sementara mobil sedan mengalami kebakaran.
Namun, penumpang yang selamat karena berhasil keluar dari mobil sebelum terbakar.
Kemudian menjalani perawatan di Rumah Sakit Hidayah Mojosongo, Boyolali.
Sri Hartono, Boyolali, Jawa Tengah.